Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Satuan Polisi Pamong Praja Kota Kediri menjaring 6 pasangan mesum dari sejumlah rumah kos dalam operasi Cipta Kondisi.
Salah satunya adalah pasangan pelajar sekolah menengah atas yang nekat bolos sekolah hanya untuk melakukan tindakan asusila.
Razia cipta kondisi yang digelar Satpol PP Kota Kediri.
Selasa siang menyasar sejumlah tempat kos di Kota Kediri.
Salah satunya tempat kos di Gang Makam Kelurahan Bangsal, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri.
Di tempat kos ini, petugas menemukan kamar dengan penghuni di dalamnya tidak mau membukakan pintu saat didatangi petugas.
Petugas pun terpaksa memanjat untuk melihat ke dalam kamar lewat lubang ventilasi.
Ternyata di dalam kamar tersebut ada sepasang pelajar SMA usai melakukan perbuatan mesum.
Keduanya pun akhirnya diamankan ke mobil petugas.
Sementara dari kamar kos lainnya, petugas juga menemukan satu pasangan pelajar yang sedang asyik berduaan.
Kesemuanya langsung digiring ke mobil patroli.
Dari razia kali ini ada 6 pasangan bukan suami istri yang terjaring razia Satpol PP.
Ada 6 pasangan tepatnya, 6 pasangan.
Dan nanti kita dalam lagi masalah nanti di sana itu dia berbuat apa.
Kita dalami, kita bawa di Mako untuk pembinaan dan nanti sekaligus kalau nanti anak di bawah umur kita serahkan ke orang tua.
Razia cipta kondisi dengan sasaran rumah kos ini akan terus digelar sewaktu-waktu.
Hingga Kota Kediri terbebas dari tindak asusila yang dilakukan anak-anak usia sekolah.
Fadli Rahmawan, Kediri.